Nah, berikutnya pemirsa masih berkait dengan kecelakaan transportasi publik ya.
Ini tentang pesawat Ethiopian Airlines ya yang kemarin kecelakaan. Nah, menyikapi peristiwa tersebut,
Lalu kemudian kita melihat bahwa itu terjadi pada hari Minggu yang lalu ya.
Nah, Kementerian Perhubungan melarang pesawat Boeing 737 MAX 8 terbang untuk sementara waktu.
Nah, sementara itu pemerintah juga mengucapkan bela sungkawa.
Atas meninggalnya satu orang WNI yang menjadi penumpang pesawat Ethiopian Airlines.
Korban adalah seorang wanita yang bekerja untuk World Food Program dan berdomisili di Roma, Italia.
Kementerian Luar Negeri mengucapkan bela sungkawa kepada keluarga Harina Hafiz, warga negara Indonesia.
Yang menjadi korban kecelakaan pesawat Ethiopian Airlines.
Korban yang bekerja di World Food Program PBB telah menikah dengan warga negara Italia dan tinggal di Roma.
Dari 157 orang yang menjadi korban, 7 di antaranya adalah staf dari World Food Program.
Kemenlu juga telah berkoordinasi dengan pihak kedutaan RI di Kenya dan di Ethiopia.
Jadi kan karena perbedaan waktu yang cukup banyak dengan KBRI Roma.
Karena yang almarhumah bertempat tinggal di Roma.
Maka duta besar kita di Roma sudah menghubungi keluarga.
Dan sudah berkunjung ke pihak keluarga almarhumah menikah dengan warga negara Italia.
Dan kita secara langsung.
Menyampaikan duka cita kita kepada pihak keluarga.
Sementara itu, dilansir dari detik.com,
Kementerian Perhubungan melarang pengoperasian pesawat Boeing 737 MAX 8 untuk sementara waktu.
Hal ini dilakukan untuk memastikan kondisi pesawat jenis tersebut laik terbang.
Inspeksi akan dimulai hari Selasa.
Dan apabila ditemukan masalah, maka pesawat tersebut akan langsung dilarang terbang.
Anggota Ombudsman Bidang Transportasi, Alvin Lee, juga menyatakan hal yang sama.
Larangan perlu dilakukan demi keamanan dan kenyamanan penumpang. Kita juga tidak hanya memikirkan aspek teknis, tapi juga psikologis. Masyarakat pengguna jasa penerbangan ini.
Tentunya akan lebih nyaman.

Di Indonesia, terdapat 11 unit pesawat Boeing 737 MAX 8.
Pesawat dimiliki oleh Lion Group dan satu unit dimiliki oleh Garuda Indonesia.
Pesawat Boeing 737 MAX 8 milik Lion Air pertama kali diperkenalkan kepada publik pada 3 Juli 2017.
Berdasarkan situs Boeing, spesifikasi 737 MAX 8 ini memiliki kapasitas.
Tempat duduk 162 hingga 178 kursi dengan maksimum kursi mencapai 200.
Perintah mengandangkan pesawat tipe Boeing 737 MAX juga dilakukan otoritas penerbangan Tiongkok.
Pasca jatuhnya pesawat Boeing 737 MAX 8 yang dioperasikan maskapai Ethiopian Airlines.
Tiongkok mengoperasikan setidaknya 90 pesawat tipe tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.